Timnas Indonesia terus memperkuat strategi permainan saat menjadi latihan terakhir di lapangan Pakansari Cibinong, Kabupaten Bogor.
Menghadapi Thailand yang memiliki keunggulan dalam skill individual.
Skuad Garuda akan coba menerapkan strategi menekan dengan penguasaan bola-bola pendek.
Usai menjalani laga uji coba dengan tim Thailand,
Timnas Indonesia langsung bergilir menggelar latihan pamungkas di lapangan Pakansari Cibinong Selasa sore.
Sebelum latihan, pelatih Alfred Riedl sempat kesal lantaran mendapat kondisi rumput di bawah kedua gawang kering.
Akibatnya timnas terpaksa dilatih oleh asistennya Wolfgang Pikal.
Para skuad Garuda diasah teknik pressing serta umpan pendek penguasaan bola selama hampir satu jam. Tahu gitu gue yang make kok.
Mereka didesak bermain dengan skema agresif untuk melawan Thailand nanti.
Selain itu, lini belakang juga.
Digenjot dengan latihan pengokohan body balance untuk memburu para striker lawan sekaligus mematahkan umpan lambung serangan tim Thailand.
Dalam laga final nanti, para punggawa timnas Merah Putih diminta mengawasi gerak-gerik striker andalan Gajah Putih.
Terazil Dangda sekaligus mengencangkan lini pertahanan.
Minta masyarakat Indonesia untuk berdoa besok kita menang. Strategi khususnya apa, Coach, ada nggak? Strategi khusus mungkin melihat serangan balik dari Thailand juga. Untuk kita tadi untuk pressing. Boas kabar gimana? Boas nggak ada apa-apa. Dia apa? Semua tim Bukan man marking, tapi kita coba awasi dia.
Para pemain berharap dukungan warga Indonesia untuk mengawal perhelatan leg pertama final AFF.
Dan untuk mengetahui situasi terbaru terkait persiapan final leg pertama AFF 2016 di Stadion Pakansari Cibinong,
Sudah ada Erlangga Wisnuaji, koresponden CNN Indonesia.
Ya Angga, apakah Anda memiliki kabar terbaru seputar Timnas Indonesia?
Di mana siapa saja yang akan turun pada skuad utama kali ini?
Memang Andra, pada pukul 7 malam nanti Indonesia akan menghadapi partai final Piala AFF leg pertama melawan Thailand.
Dan menurut kabar yang saya dapatkan tadi, memang tim Indonesia ini kalau kita bicara mengenai skuad pemain.
Seluruh skuad pemain dalam kondisi fit dan siap untuk tampil 100%.
Dan bila kita berbicara mengenai formasi yang akan digunakan tim Indonesia saat melawan Thailand nanti.
Kemungkinan besar pelatih Indonesia Alfred Riedel akan menggunakan formasi 4.
Di mana empat pemain belakang kita yaitu Hansamu, Fahrudin, Abdul Lestaluhu, dan Bene Wahyudi akan mengawal pertahanan jantung pertahanan Indonesia.
Dan di lini tengah Andik Firmansyah akan diapit oleh Rizky Pora dan Stefano Lilipaly yang akan membantu Boaz Salosa yang tampil di lini depan.
Dan yang patut diwaspadai mungkin adalah salah satu penyerang Thailand.
Yaitu Terasil Dangda yang di sepanjang turnamen ini sudah mencetak 5 gol, termasuk salah satu pencetak gol terbanyak.
Dan saat penyisian grup kemarin saat melawan Indonesia, Teerasil Dangda ini mampu mencetak hat-trick atau 3 gol.
Untuk membuat Thailand menang melawan Indonesia dengan skor 4-2.
Namun satu catatan yang menarik adalah di sepanjang penyelenggaraan turnamen AFF Piala 2016 ini.
Thailand ini tidak pernah terkalahkan dan mampu memasukkan gol sebanyak 12 gol dan hanya kebobolan 2 gol. Dan 2 gol tersebut.
Dicetak oleh pemain-pemain Indonesia di babak penyisihan grup melalui Boaz Solossa dan Lerby Eliandry.
Dan tentunya ini mungkin menjadi modal yang cukup berharga bagi Indonesia untuk menghadapi Thailand di final leg pertama yang akan berlangsung malam nanti, Andra.
Ya, Angga, dengan formasi tersebut, apakah Indonesia pada leg pertama ini akan tampil menyerang atau hanya bertahan?
Ya, mungkin tentunya nanti Alfred Riedl tentu akan memanfaatkan penuh dukungan sekitar 30.000 penonton yang akan membadati.
di Stadion Pakansari Cibinong ini.
Alfred Riedl tentunya sudah memikirkan strategi yang akan diterapkan oleh tim nasional Indonesia.
Di mana mungkin nanti Indonesia harus berusaha memaksakan kemenangan di pertandingan kandang ini.
Karena kemenangan di partai kandang ini menjadi modal yang berharga saat Indonesia harus bertandang ke Thailand 3 hari mendatang.
Akan tampil di depan hadapan pendukung tim nasional sepak bola Thailand.
Tentunya di pertandingan ini Indonesia mau tidak mau harus tampil menyerang.
Tapi tentunya juga harus tetap waspada.
Karena Thailand ini juga dikenal memiliki ketajaman di lini depan.
Ini terbukti pada saat melawan Indonesia di babak penyisihan grup.
Thailand mampu menang dengan skor 4-2 dan sepanjang perjalanan dari penyisihan grup hingga ke partai final ini.
Thailand tidak pernah kebobolan selain di pertandingan pertama saat melawan Indonesia tadi.
Ya Angga, ini masih 5 jam lagi sampai pertandingan nanti malam.
Tapi nampaknya saya lihat di belakang Anda sudah mulai ramai.
Nah, seperti apa suasana di Stadion Pakansari sekarang terkait penonton dan juga bagaimana dengan pengamanannya?
Ya, memang sejak siang tadi ini penonton walaupun kick off baru akan berlangsung pada pukul 7 malam nanti.
Penonton sudah mulai berdatangan ke Stadion Pakansari Cibinong, Jawa Barat.
Dan tidak hanya dari sekitar Cibinong atau Jakarta.
Penonton, bahkan saya sempat menemui tadi penonton ada yang sudah datang dari kota Pontianak, Medan, Pekanbaru.
Dan bahkan Makassar ini semua dilakukan demi untuk menyaksikan tim nasional Indonesia bertanding di final leg pertama Piala AFF.
Dan bicara mengenai pengamanan.
Pengamanan ini Polres dari Bogor telah menyiapkan sekitar 4.500 personil gabungan termasuk TNI, Polri, Satpol PP, dan Dishub.
Untuk mengantisipasi jalannya partai final nanti.
Dan untuk pengaturan arus lalu lintas, Dishub dan polisi juga melakukan pengalihan arus lalu lintas.
Di mana nanti jalan utama menuju Stadion Pakansari ini akan ditutup dan dialihkan.
Di mana nanti para penonton akan diarahkan ke Komplek Pemda Cibinong.
Di mana nanti kendaraan-kendaraan para penonton yang akan menyaksikan pertandingan final antara Indonesia melawan Thailand di
Diarahkan ke kantong-kantong parkir di sana dan penonton berjalan kaki menuju ke arah stadion, Andra.
Ya, baiklah. Saya akan melihat nanti apakah Angga juga akan mengganti baju merah putih untuk mendukung Indonesia di sana.
Terima kasih atas laporan Anda, koresponden CNN Indonesia, Erlangga Wisnu Aji.